Film superhero, silahkan mengatur jadwal nonton Anda.
Karena tanggal 23 Maret besok, film Batman dan juga Superman atau versus Superman.
Akan tayang secara nasional di Indonesia dan sejumlah bioskop sudah mulai menjual tiket.
Nah, mudah-mudahan demo taksinya sudah selesai.
Sudah selesai ya.
Ada kendaraan untuk menuju ke bioskop.
Dan langsung atur jadwal ya.
Langsung ngatur jadwal. Langsung.
Anda suka Batman.
Film Batman versus Superman ini menjadi salah satu film yang paling ditunggu di
Film ini mempertemukan dua legenda pahlawan super dunia, Superman dan Batman.
Itu diperankan oleh aktor kenamaan Ben Affleck dan Henry Cavill.
Film Batman vs Superman: Dawn of Justice menceritakan tentang kegundahan dunia.
Akan hadirnya dua pahlawan super, Superman dan Batman.
Batman yang diperankan oleh Ben Affleck gundah dengan kehadiran Superman.
Yang diperankan oleh Henry Cavill di Gotham City.
Film ini akan menggunakan banyak efek yang menarik dan canggih.
Terutama dalam adegan pertempuran antara Batman.
Apakah Superman dan Batman terus berseteru atau malah bekerja sama untuk mengamankan dunia?
Nah, silakan tonton filmnya.
Ini film yang masuk daftar wajib tonton buat saya, Fa.
Saya jadi bingung nih kalau Superman versus Batman, saya nggak bisa milih kayaknya, Prabu.